Alhamdulillah gangguan itu telah terbereskan.
Ini balik lagi ke karir basket lu ya.
Ada tulisan berita begitu bisa baca?
Lebih dari 1,3 juta warga Australia saat ini menderita diabetes.